Kebakaran melanda kawasan permukiman padat di Jembatan 3 Tambora, Jakarta Barat, Selasa siang.
Tidak ada korban jiwa dalam kebakaran ini, namun satu warga dan dua petugas pemadam kebakaran luka-luka akibat tertimpa puing bangunan.
Banyaknya bahan yang mudah terbakar dan angin kencang membuat api dengan cepat melahap sejumlah rumah warga.
Kebakaran diduga berawal dari hubungan pendek arus listrik di sebuah rumah yang dijadikan tempat usaha konveksi.
Unit pemadam kebakaran dikerahkan dan setelah lebih dari 1 jam, petugas berhasil melokalisir api.
Kasus kebakaran ini ditangani kepolisian sektor Tambora.